Kita kebobolannya di video, soalnya banyak yang videoin timnas 15 menit, 16 menit.
Istilahnya apa ya? Kami di sini berjuang untuk mencerdaskan anak-anak bangsa gitu ya.